Menteri Sekretaris Negara Pratikno menegaskan bahwa Menteri ESDM.
Archandra Thahar memiliki paspor Indonesia yang sah.
Archandra diisukan memiliki dua kewarganegaraan.
Yaitu Indonesia dan Amerika Serikat.
Alih-alih mengklarifikasi status Archandra,
Pratikno malah menjelaskan alasan Presiden memilih Archandra.
Karena kemampuan dan pengalamannya.
Apalagi Pak Archandra itu kan punya kualifikasi yang internasional lah ya.
Beliau juga seorang manajer yang hebat di perusahaan beliau di sana.
Beliau juga punya paten karena beliau ini kan PhD di Ocean Engineering.
Jadi beliau punya paten yang aktif ada 3, katanya yang pending masih ada 2.
Nah, ini Pak Presiden sangat tertarik dengan figur yang bersangkutan.